Jenazah Aibda Sofyan, korban tewas bom bunuh diri di Polsek Astana Anyar,
Tiba di rumah duka Jalan Cibogo Atas, Sukawarna, Bandung, Rabu petang.
Setelah disolatkan dan upacara penyerahan jenazah kepada dinas,
Ia langsung dimakamkan di pemakaman keluarga.
Sekitar pukul 14.30, mobil ambulans yang membawa jenazah Aibda Sofyan.
Tiba di rumah duka, Jalan Cibogo Atas, Sukawarna, Bandung.
Istri almarhum Siti Sarah mendampingi jenazah dari Rumah Sakit Immanuel.
Setelah dimandikan dan disolatkan dan sebelum dimakamkan,
Ada upacara penyerahan jenazah dari pihak keluarga kepada kepolisian.
Dan almarhum mendapatkan kenaikan pangkat Aiptu Anumerta dari Polri melalui Polda Jawa Barat.
Almarhum Aibda Sofyan menjadi korban meninggal dunia.
Pada peristiwa bom bunuh diri di Polsek Astana Anyar Rabu siang.
Almarhum meninggalkan seorang istri, Siti Sarah, dan tiga orang putra.
Terus lihat di WA group ada ledakan bom di sananya.

Panik saya lagi.
Mudah-mudahan nggak ada apa-apa.
Keluar polsek sambil pegang leher.
Saya mah kiranya.
Apa luka biasa gitu ya.
Pas nelpon lagi udah di manual.
Tangani ya udah syukurlah.
Terus saya pergi ke Immanuel.
Udah nggak ada.